Tiga ledakan yang terjadi di tiga gereja di Surabaya, Jawa Timur.
Sepanjang hari Minggu kemarin dilakukan oleh satu anggota keluarga.
Bom bunuh diri yang dilakukan keluarga Dita Oepriarto itu.
Menyisakan pertanyaan besar bagaimana ia bisa melibatkan istri dan empat anaknya.
Menjadi pelaku bom bunuh diri.
Seorang sahabat YF, salah satu putra Dita, bercerita tentang sosok remaja 18 tahun itu.

Baru minggu lalu, YF mengajak Muhammad Faris untuk ikut kompetisi game Counter Strike.
YF dan adiknya FH gemar bermain game action.
Faris mengenal keduanya dengan baik, bahkan akrab dengan keluarga Dita.
Saya sama adiknya kenal banget.
Kadang juga ikut main game sama saya, sama kakaknya, sama teman-teman saya.
Kalau sama orang tuanya saya juga kenal.
Kadang saya kalau bosen atau apa, saya main ke rumah. Ya di.
Diajak main, diajak makan gitu.
Orangnya terkenal baik, suka bercanda.
Dan agamanya benar-benar kuat.
Sholatnya tekun dan mengaji dia insya Allah udah hafal 30 juz.
Menurut Faris, tidak ada yang aneh dari sosok YF dan keluarganya.
Ia juga tidak pernah sekalipun berbicara soal jihad.
Sejak SD sampai SMP dia nggak pernah ngomongin tentang jihad.
Sama sekali pun tidak pernah.
Bahkan dia pernah bilang ke saya dan teman saya, dia benci dengan aliran ISIS.
Polis lain berarti tidak boleh dilalui.
Dia bilang, aku aja nggak seneng.
Apa namanya, ajaran Islam itu dirubah-rubah.
ISIS kan sukanya ngebunuh-ngebunuh orang.
Orang-orang yang bukan Islam dibunuh.
Padahal di Islam itu nggak seperti itu.
Sampai ia melihat pemberitaan di televisi, Faris mengaku masih sulit percaya.
Ia tak menyangka sahabatnya melakukan bom bunuh diri.
Sebelumnya dikabarkan YF diduga melakukan bom bunuh diri.
Berboncengan dengan adiknya, FH.
Keduanya menggunakan bom sabuk dan meledakkan diri di Gereja Santa Maria Tak Bercela di kawasan Ngagel.